Pihak keluarga Brigadir Yosua menyerahkan sepenuhnya hasil rekaman CCTV ke penyidik tim khusus.
Guna mengusut tuntas pembunuhan berencana terhadap almarhum Yosua.
Ditetapkannya Irjen Verdi Sambo sebagai aktor utama.
Membuyarkan semua rekayasa di awal kejadian.
Samuel Hutabarat, ayah almarhum Brigadir Yosua,
Pada Kamis menyatakan sudah melihat video CCTV perjalanan rombongan.
Mulai dari Magelang sampai Jakarta.
Maupun apa saja yang tergambar dalam video tersebut jelang terjadinya peristiwa 8 Juli lalu.
Apa pun yang ada di video CCTV.
Pihak keluarga menyerahkan semua ke tim penyidik khusus bentukan Kapolri.
Guna mengungkap kebenaran peristiwa penembakan Brigadir Yosua.
Pihak keluarga juga mengaku tidak percaya dengan motif pembunuhan yang disampaikan Ferdy Sambo.
Imbas kebohongan yang telah ia sampaikan.
Kalau ceritanya dulu kan waktu pertama kali kejadian ini.
Katanya kan cuma menembak.
Jadi tembak menembak, yang pertama menembak kabarnya kan yang disampaikan tim yang datang ke sini.
Anak kita yang pertama sekali menembak.
Sesudah ada dapat tersangka baru.
Ataupun aktornya di balik kejadian ini semua.
Bahwa aktornya yang sudah ditahan di Mako.
Brimob Kelapa II, Pak Ferdy Sambo.
Jadi ini semua jadi buyar.
Kembali ke skenario baru lagi nampaknya ini.
Jadi kita serahkan aja kepada tim kuasa hukum kita yang menangani.
Soal motif saya belum ada komunikasi dengan.
Pengacara kita, belum.
Sama Pak Komarudin Simanjuntak.
Tapi menurut prediksi saya.
Apa pun alasan Pak Ferdy Sambo itu.
Rasanya sudah dalam keadaan bohong semua lah.
Sedangkan yang pertamanya skenario-nya bohong.
Ini nanti yang ini lagi.
Tapi kita tunggulah hasil dari penyidikan tim khusus yang sudah dibentuk Pak Listyo.